Putusan Badan Pengawas Pemilu Bawaslu terkait pelanggaran KPU dalam prosedur dan tata cara input data oleh KPU.
Pada website Sistem Informasi Penghitungan Suara atau Situng KPU ditanggapi oleh Ketua KPU Arief Budiman.
Arief menyatakan KPU sudah melakukan perbaikan terhadap kesalahan input data pada website situng KPU.
Bawaslu memutuskan KPU melanggar tata cara dan prosedur input data dalam situng KPU.
Keputusan tersebut hasil dari sidang pelaporan kecurangan pada pemilu 2019 yang dilaporkan Badan Pemenangan Prabowo Sandiaga Uno.
Namun Bawaslu tidak mengabulkan permohonan penghentian situng KPU karena situng KPU dianggap sebagai media keterbukaan informasi dalam pemilu.
Bawaslu meminta KPU memperbaiki input data situng maksimal 3 hari setelah dikeluarkannya putusan tersebut.
KPU mengaku sudah memperbaiki input data yang salah dalam situng KPU.
Menurut Ketua KPU Arief Budiman ada 256.
Kesalahan input data oleh KPU sampai dengan 16 Mei 2019.
Situng kan sudah diputuskan sebagai bagian dari akses informasi dan keterbukaan informasi.
Silahkan KPU diperbolehkan untuk melanjutkan penggunaan situng.
Cuma mereka kan minta perbaikan, jangan ada salah-salah lagi.
Nah, itu sudah kita lakukan.
Supaya ke depan tidak ada lagi kesalahan-kesalahan dalam.
Melakukan input data sesuai dengan C1-nya.
Sementara itu berdasarkan situng KPU hari Jumat pukul 18.00 waktu Indonesia Barat,
Pasangan Jokowi Maruf memperoleh 74.647.498 suara.
Sedangkan Prabowo Sandi 58.900.581 suara.